By establishing an Aboriginal and Torres Strait.
Syaratnya, misalnya dia anak usia dini ada di keluarga itu, maka dikasih tambah berapa.